Sementara itu, Ketua Umum PSSI Erick Thohir berharap dunia dapat melihat sepak bola Indonesia bangun dari tidur.
Dengan diselenggarakannya laga FIFA Matchday Indonesia melawan Timnas Argentina.
Erick menyebut pertandingan melawan juara dunia sepak bola tersebut menjadi bagian untuk mempersiapkan mental timnas sepak bola Indonesia dalam menghadapi laga lainnya.
Hal ini disampaikan Erick Thohir usai laga FIFA Matchday Indonesia melawan Timnas Argentina di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta pada Senin malam.
Selain menyiapkan mental timnas Indonesia, menurut Erick, menasionalisme masyarakat juga dapat meningkat sebab sama-sama mendukung tim Merah Putih.
Erick berharap industri olahraga Indonesia dapat bangkit disertai dengan pencapaian prestasi yang membaik.
Sebelumnya, Indonesia harus menerima kekalahan 0-2 setelah bertanding melawan Argentina di FIFA Matchday di GBK Senayan Senin malam.
Setelah gawang Ernando Ari dibobol oleh Leandro Paredes dan sundulan Christian Romero.
Jadi.
Saya mengucapkan terima kasih kepada tim Argentina yang mau hadir ke Indonesia, memberikan juga permainan terbaik.
Saya juga berterima kasih kepada tentu tim nasional kita yang memang harus melakukan permainan defense dan counter attack karena memang kelasnya jauh.
Tapi cukup disiplin ya, disiplin saya rasa ya.
Dan saya tentu mengucapkan terima kasih kepada seluruh supporter sepak bola yang percaya.
Bola Indonesia bisa bangun dari tidur.
Dan ini yang kita harapkan juga bahwa ini jadi fondasi mental tim ini.
Karena habis ini kita akan melakukan pertandingan kualifikasi Piala Dunia Oktober.
Kita belum tahu lawannya siapa.
Kalau Oktober bermain baik, akan main lagi November.
Untuk kualifikasi Piala Dunia 2022.